Tunjangan Hari Raya atau THR merupakan hal yang paling dinanti saat bulan Ramadan.
Namun tahun ini sedikit berbeda.
Ya, THR di masa pandemi seperti ini amatlah dibutuhkan masyarakat.
Wabah virus corona mengubah penggunaan dan pengalokasian THR tahun ini.
Lalu, kira-kira akan digunakan apa saja ya dana THR kali ini oleh sebagian masyarakat?
Untuk THR ini paling saya gunakan untuk pertama beli baju lebaran untuk keluarga saya.
Kemudian hasil uangnya sisanya disimpan di tabungan, ditabung aja gitu maksudnya.
Untuk saya sendiri, yang pasti tunjangan hari raya tahun ini sih untuk kebutuhan keluarga ya.
Keluarga terutama karena kita lagi masa seperti ini ya kita buat ada yang saving.
Buat tabungan.
Kita nanti ke depannya untuk kalau misalkan masa-masa pandeminya masih lama.
Bisa kita ada tabungan buat pembelian konsumsinya, terutama untuk bahan-bahan pangan.
Lantas, bagaimana sebaiknya mengelola uang THR di masa pandemi COVID-19 seperti sekarang?
Berikut tips dari perencana keuangan.
Jadi pertama untuk rekan-rekan yang memang sudah mendapatkan tunjangan hari raya secara penuh.
Maka sebaiknya bisa dibagi untuk pertama, itu kita utamakan kewajiban-kewajiban terlebih dahulu.
Dalam hal ini adalah pembayaran zakat fitrah, kemudian fidyah, kemudian juga bila mana ada zakat mal yang memang belum dibayarkan sebelumnya.
Lalu yang kedua adalah alokasi untuk kebutuhan hidup selama masa Lebaran.
Lalu yang ketiga, nah ini yang berbeda nih.
Yang mungkin dulu-dulu kita gunakan untuk dana mudik, sekarang kita alihkan menjadi dana darurat.
Ini penting sekali.
Karena di masa krisis, di masa pandemi COVID-19 yang kita tidak tahu
Pemulihan ekonominya akan benar-benar kembali itu kapan.
Dana kas tunai yang memang kita pegang untuk kekuatan finansial, ketahanan finansial dari rumah tangga kita.
Untuk karyawan dan pekerja yang belum dibayarkan THR secara penuh, Prita menyarankan untuk mengutamakan pembayaran zakat dan kebutuhan Lebaran dahulu.
Selain itu, Prita juga menganjurkan bagi yang berkeluarga dana THR difokuskan pada kebutuhan yang sifatnya wajib bagi rumah tangga.
Sementara untuk yang belum menikah, disarankan untuk mengalokasikan THR.
Ke pemenuhan dana darurat.
Sedangkan untuk kebutuhan Lebaran kalau bisa sih kita nggak usah terlalu banyak ya.
Kita mungkin hanya ambil aja lah dari dana THR kita, barangkali hanya setengahnya aja yang memang untuk kebutuhan lebaran.
Sehingga setengahnya lagi kita bisa alokasikan untuk dana darurat gitu.
Nah, di situlah sebenarnya momen di mana kita bisa menggunakan
Dana THR ini untuk hal-hal yang memang lebih esensial.
Selain untuk dana darurat, jika dana THR masih ada sisa, jangan lupa untuk selalu bersedekah ya.
Mari jadikan momen menyambut hari raya di tengah pandemi ini untuk membantu orang lain yang membutuhkan.